Nah, selanjutnya ini masih ada hubungan dengan kemarau di mana Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG)
Memprediksi bahwa musim kemarau di sejumlah wilayah di Indonesia ini masih akan berlangsung hingga September mendatang.
Masih lama nih pemirsa, jadi masyarakat sebaiknya mengantisipasi bahaya penyakit yang berpotensi menyerang tubuh sepanjang musim kemarau.
Apa saja penyakit yang harus diwaspadai? Nah, berikut liputannya.
Sejak April lalu, Indonesia mulai memasuki musim kemarau.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG mengatakan 77% wilayah di Indonesia sedang mengalami kemarau.
Yang puncaknya diprediksi akan terjadi pada September mendatang.
Kemarau tahun ini akan lebih kering dibandingkan tahun sebelumnya.
Bahkan, sejumlah wilayah sudah tidak mengalami hujan selama lebih dari 60 hari.
Ya, untuk skala nasional ya, secara umum kita puncak musim kemarau akan terjadi di Agustus September.
Nah, seperti wilayah di NTB, NTT ini dia udah hampir 2 sampai 3 bulan mengalami kemarau ini.
Saat kemarau, udara menjadi lebih kering dan berdebu. Kondisi ini membuat sejumlah penyakit rentan menyerang tubuh.
Tak hanya diare, tifus, atau demam berdarah.
Cuaca panas juga membuat kulit kering dan berdampak pada penipisan lapisan kulit.
Mata dan kulit yang cenderung kering serta infeksi saluran pernapasan mungkin saja menyerang.
Tidak hanya itu, terlalu lama beraktivitas fisik di luar ruangan saat matahari terik juga dapat meningkatkan risiko heat stroke.
Bukan sekedar kepanasan, heat stroke merupakan kondisi darurat.
Di mana suhu tubuh tiba-tiba meningkat tajam dalam waktu cepat.
Sementara tubuh tidak memiliki cukup waktu untuk mendinginkan.

Stroke terjadi saat seseorang menerima paparan suhu panas dari lingkungan sekitar.
Di luar batas toleransi tubuh yang menyebabkan fungsi organ terganggu.
Ketika heat stroke, itu kan dia naik banget tuh.
Tubuh jadi kepanasan sekali.
Ketika tubuh kepanasan sekali, ada beberapa mekanisme nih untuk ngebuang panasnya.
Kalau misalnya kita kedinginan,
Kita kan akan menghasilkan panas.
Kalau kepanasan kita akan mencoba untuk membuang panasnya.
Bisa ditolerir lagi sama tubuh.
Mau tidak mau, kenalah organ-organ di dalam tubuh.
Yang kena bisa otak, makanya ada gejala yang tiba-tiba dia pingsan.
Atau tiba-tiba dia kejang-kejang.
Atau tiba-tiba dia kayak melihat sesuatu, halusinasi.
Heat stroke harus segera mendapat pertolongan.
Karena merusak fungsi organ seperti otak, jantung, dan ginjal serta organ vital lainnya.
Memakai tabir surya sebelum beraktivitas di luar ruangan.
Minum banyak cairan, serta menghindari olahraga saat cuaca terik.
Bisa dilakukan untuk menghindari risiko heat stroke.
Selain mengompres, cairan infus dingin juga bisa diberikan sebagai pertolongan bagi penderita heat stroke.
Sabila Destu, Septia Di Pradana, Jakarta.